Produsen vape di Sidoarjo dan Surabaya, Jawa Timur.
Mempertanyakan fatwa haram vape yang dikeluarkan PP Muhammadiyah.
Permintaan untuk mengkaji ulang fatwa tersebut dikarenakan selama ini.
Menurut produsen vape Sidoarjo dan Surabaya,
Bahan yang digunakan hampir seluruhnya telah tersertifikasi halal oleh MUI.
Bahan-bahan vape sendiri terjual bebas di pasaran.
Karena juga biasa dipakai sebagai bahan pembuat makanan.
Pihak PP Muhammadiyah bisa mengkaji ulang fatwa haram penggunaan vape.
Berita itu sebenarnya banyak sekali pertanyaan di diri saya itu yang bikin haram apanya. Kok dihubungkan ke haram gitu loh. Kalau buat saya sih, saya juga sendiri udah tahu pasti bahwa produsen-produsen kita, terutama liquid ya, terutama liquid itu pasti menggunakan barang yang sudah halal.
Kalau kita pribadi ya dari produsen sendiri.
Kita lebih berbicara ke bahan ingredients ya.
Jadi barang-barang yang kita gunakan memang dari dulu itu sudah banyak yang kosher.
Di mana kosher itu kayak halal, sudah ada sertifikasi seperti yang tadi kita lihat juga.
Seperti sukralos itu memang sudah masuk ke MUI.
Ada stempel juga memang.
Stempel sertifikasi halal.
Sebelumnya, fatwa haram untuk rokok elektronik atau yang sering disebut vape.
Yang dikeluarkan pimpinan pusat Muhammadiyah menuai banyak respons publik.
Majelis Ulama Indonesia menghargai PP Muhammadiyah yang mengeluarkan fatwa haram vape itu.
MUI menilai Muhammadiyah tentu memiliki dalil hukum tentang fatwa itu.
Dalam putusan Majelis Tarjih PP Muhammadiyah menyebut mengkonsumsi vape sama dengan rokok biasa.
Ia masuk golongan kabais, menyebabkan kerusakan dan membahayakan diri sendiri.
Karena vape dan rokok konvensional terbukti mengandung banyak zat racun.
Tim Liputan CNN Indonesia.